Inilah video amatir dari warga yang menangkap gambar kepulan asap tebal di hunian bertingkat.
Di wilayah Pancoran, Jakarta Selatan. Tampak asap tebal berwarna putih ini hampir menyelimuti.
Seluruh fasilitas parkiran apartemen. Warga di dekat lokasi kebakaran mengatakan penyebab
Kebakaran akibat terbakarnya sebuah kios di dalam area hunian. Tidak ada korban jiwa.
Dalam peristiwa ini dan kebakaran bisa ditangani oleh pengelola apartemen.
Pada kelar api ini udah. Berarti nggak sempat merembet ya, Pak? Ya, nggak sempat. Sudah diamanin sama petugas. Diamanin sama dari keamanan dalam mungkin. Sempat pada.
Pada keluar gitu tadi.
Puluhan kios penjual pakaian bekas rata dengan tanah akibat kebakaran di pasar.
Induk Masomba di Kecamatan Palu Selatan, Kota Palu, Sulawesi Tengah, Rabu malam. Api
Melalap tidak kurang 40 kios penjual pakaian sejak pukul 9 malam waktu Indonesia Tengah.
Sementara para pedagang yang kiosnya bersisian dengan lokasi kebakaran memilih menyelamatkan.
Barang-barangnya untuk mengantisipasi kebakaran akan menjalar lebih luas lagi.
5 unit mobil pemadam kebakaran diturunkan untuk memadamkan api yang terlanjur menjalar.
Di sejumlah bangunan dan pihak kepolisian belum mengumumkan penyebab kebakaran. Tim Liputan CNN.